Sudah hampir sepekan, 8 orang penambang emas terjebak di sumur galian tambang yang runtuh.
Operasi pencarian keberadaan mereka masih belum memberikan hasil.
Kita akan melihat bagaimana kondisi terkini.
Kita akan bergabung dengan koresponden Roby Sofwan Amin di Banyumas, Jawa Tengah.
Roby, kalau kemarin usaha untuk mengurangi debit air ini masih terus dilakukan.
Apakah sudah berlanjut?
Bukan lagi debit air namun sudah melakukan pencarian atau seperti apa?
Apa perkembangannya hingga sore hari ini?
Ya, selamat sore Sasya.
Kalau dalam operasi SAR ya, ini mencari.
Kalau ini sudah diketahui lokasinya.
Tetapi untuk menjangkau ke survivor, yaitu 8 pekerja tambang yang terjebak ini.
Terhalang oleh air.
Dan ini sudah hari ke-6.
Kondisinya masih belum bisa membuka atau mengurangi air.
Sehingga proses evakuasi ini bisa dilakukan.
Tentunya kerja keras ya.
Tim gabungan 250 orang tim SAR gabungan sudah dikerahkan.
Juga ada alat-alat mesin pompa sudah dimaksimalkan 26 lebih.
Tetapi kelihatannya sampai dengan sore ini masih belum ada tanda-tanda untuk bisa melakukan evakuasi.
Nah, untuk mengetahui secara detail nih, saya sudah bersama dengan Kasubsi Operasi dan Siaga.
Dari Basarnas, Pak Priyo.
Sebetulnya apa, Pak, yang masih menjadi kendala di operasi SAR ini?
Terima kasih, dapat kami jelaskan bahwa kendala yang kami hadapi sampai saat ini masih sama.
Yaitu debit air yang masuk ke dalam galian itu semakin besar, semakin ke sini.
Itu kalau analisis kami bersama rekan-rekan dari SDM.
Kemungkinan besarnya memang adalah dari active fire tertekan.
Ataupun sungai bawah tanah.
Sehingga debit itu semakin lama semakin besar dikarenakan tanah di sekitar bocoran air itu semakin jenuh semakin lama.
Sehingga semakin besarlah air yang keluar dari dalam sungai air tanah itu.
Padahal upaya untuk mengambil itu sudah berapa banyak alat yang digunakan.
Baik, kami sampaikan bahwa kami sampai hari ini sudah mengerahkan lebih dari 35 pompa air.
Dan juga kami bersama masyarakat desa setempat ini di sekitaran ini.
Sudah menghidupkan semua.
Pompa air yang ada di sekitaran galian tambang tersebut.
Kami juga sudah membuat bendungan-bendungan di hulu-hulu sungai yang airnya mengaliri sekitaran tambang ini.
Namun sampai saat ini kemarin kita dapati hasil bahwa kita sudah berhasil menurunkan hingga 4 meter.
Namun sampai siang ini kami ukur kembali malah naik lagi 2 meter.
Jadi kemarin 14 meter, sekarang jadi 12 meter lagi.
Itu menjadi kendala buat kami tim yang ada di lapangan. Selain.
Dengan mengurangi itu, kalau dilakukan penyelaman memungkinkan nggak?
Baik, kami sudah berkoordinasi dengan, kami juga memiliki tim selam baik dari Basarnas maupun Kopaska.
Dan selain itu kami juga memiliki tim selam dari IDRT, tim-tim organisasi perkumpulan selam, selam gua, cave dive ya, cave dive.
Kami juga berkoordinasi terus dengan mereka bagaimana situasi di dalam dan bagaimana memungkinkan apa tidak bila dilakukan penyelaman.
Mengingat kita belum tahu titik-titik mana yang terjadi kebocoran air dari bawah tanahnya itu.
Kita kan tidak tahu pastinya.
Dikhawatirkan kalau kita paksakan turun penyelam, ternyata di sana malah nanti akan terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Ini sudah hari ke-6 dan besok hari ke-7 sesuai dengan rencana 7 hari operasi SAR.
Ini kelanjutannya seperti apa, Pak?
Baik, tentunya dari hasil hari ini kita akan rapatkan bersama.
Evaluasi bersama bersama tim SAR gabungan seluruh instansi yang terkait.
Nanti akan kita kaji di hari ini seperti apa besok.
Tentunya besok kita masih akan melaksanakan operasi SAR di hari kedua.
Tapi hasil hari ini tentunya sedikit banyak akan mempertimbangkan untuk bagaimana run out kita besok hari.
Baik, terima kasih Pak Priyo.
Masih ada satu hari kita akan melakukan operasi SAR ya, tim gabungan, dan satu hari ini keluarga tentunya berharap agar apa pun kondisinya.
Orang survivor yang hari ini sedang dilakukan upaya proses evakuasi.
Berharap bisa ditemukan, dievakuasi dan dibawa pulang kembali ke keluarga.
Roby, keluarga tentunya berharap ini agar bisa ditemukan.
Namun adakah pembicaraan yang lebih lanjut lagi yang dilakukan oleh pihak keluarga jika memang operasinya ini benar-benar mengalami kebuntuan?
Saya mengikuti ya pernyataan dari pihak keluarga.
Kemarin sudah datang ke tempat ini dari pemerintah Kabupaten Bogor bersama dengan keluarga.
Berharap tentunya yang pertama ya, berharap mereka bisa dievakuasi.
Tetapi kalau sampai dengan hari ke-7 operasi SAR dilakukan dan ternyata memang tidak ada jalan untuk melakukan proses evakuasi.
Dengan berat tentunya ya sudah mengikhlaskan.
Terima kasih atas laporan langsungnya.